Pertanyaan terakhir. Cincin dari aku sekarang di mana? Di mana?
Sakti. Raka! Lihat dong, ada apa lagi? Wow, buah anggur aku.

Aku minta maaf, aku udah terlalu emosi. Ceritain dong.
Kenapa itu cincin yang dari aku mana? Itu kok kamu pakai cincin yang ada namanya Sakti? Jangan nangis, Ta. Ta.
sampai jumpa di video selanjutnya
Kamu lama banget, tapi kamu jangan bawain aku kayak gini dong. Nggak lucu tau nggak?
Jangan kayak gitu deh, jangan gitu ya. Ya. Hey. Aku gak bohong. Serius? Iya. Gimana ceritanya?
Kok bisa sih tunangan sama Sakti? Kak, kamu dengar penjelasan aku dulu dong, Kak.
Alasan apa? Kamu dulu kamu bilang kamu sebel sama dia, kamu benci.
Sama dia? Kamu dendam sama dia? Mau bisa tunangan sama dia? Ngomong dong, jangan diem aja.
Aja. Karena aku terpaksa, Raka, aku terpaksa. Karena aku nggak tahu aku harus apa. Aku tuh terpaksa.
Aku udah coba untuk ngelawan semuanya, tapi gak bisa. Ngelawan apaan? Aku. Kamu gila.
Telepon aku? Aku tak mau kamu, aku cuma tak mau.
Kamu, tapi kamu gak bisa dihubungin. Raka, aku coba telepon kamu.
Aku coba perjuangin semuanya. Kak, aku tuh udah perjuangin semuanya. Aku tuh udah coba, aku perjuangin semuanya. Perjuangin apa? Kamu kurang perjuangin. Apaan?
Kamu perjuangin? Apa? Aku ragu. Sebenarnya cinta kita tuh, kamu pernah serius nggak?
Sih? Kamu udah bener-bener perjuangin gak sih cinta kita ini? Iya. Aku perjuangin semuanya, tapi keadaan itu nggak mungkin. Kamu tahu.
Sakti kayak apa. Kakak maafin aku ya. Kalau aku jadi kamu, aku nggak mungkin buka cincin Rara. Raka, aku minta maaf. Gue nggak butuh.

Terakhir. Cincin dari aku sekarang di mana? Di mana? Di Sakti. Raka! Ma, akhirnya.
Kesampean juga ya kita jalan-jalan ke
ini ada buahnya enak nih ma
Apa juga sih yang terlalu.
Sibuk, padahal mama.
Bandrek sama makan jagung bakar di restoran Puncak itu loh.
Kira-kira masih ada nggak tuh ya restorannya? Iya, tenang aja, Ma, tenang. Kalau kamu pengen nanti Papa.
Bisa belikan dua karung jagung bakar buat kamu. Loh.

Halo, dengan Agung di sini, Wakil Direktur LSM Cahaya. Ada yang bisa saya bantu? Ah, apa? Apa, Sus? Ah, tapi anak
Direkturnya nggak ada di sini, Sus. Oh, iya, Sus, iya, Sus. Iya, makasih, makasih, Sus. Ayah, ini aku mau ngomong serius sama kamu sekarang ya. Ya. Jadi
Baru dapat kabar, Bos. Bapak sama ibu kecelakaan, Bos. Apa? Kecelakaan? Yang bener lu, Gung. Bos.
Harus pergi dulu sebentar. Kamu, aku tinggal dulu ya. Loh, kenapa, Sat? Ada urusan penting banget, penting banget. Aku tinggal kamu sebentar. Aku
Bondan dipecat juga lama-lama. Cari sendiri aja. Standby 24.
Nakut-nakutin dong. Gimana sih lo? Gimana sih, Bos? Lu bilang papa sama mama tuh di sini. Di mana mereka sekarang? Ya bukan berarti di kamar mayat, Bos. Ini di mana dong? Ya mama sama papa itu di
Kalau Satria bisa begini terus.
Banget sama aku.